Jelang Ramadan, acara-acara bertema Islami rutin digelar di sejumlah daerah.
Di Tangerang Selatan pada Minggu digelar Islamic Festival 2023 yang bertema The Treasure of Banten.
Kegiatan tahunan ini dilakukan oleh murid-murid Sekolah Menengah Pertama SMP Insan Robani BSD Kota Tangerang Selatan.
Acara ini pun merupakan ajang silaturahmi antar sekolah Islam yang berada di wilayah Kota Tangerang Selatan.
Hadir pula YouTuber Arinaga Family yang dikenal dengan konten edukasi anak-anak.
Dalam kesempatan itu pun Arinaga Family merilis buku yang berjudul Tarian Ayam.
Konten yang disajikan Arinaga Family pun dianggap ramah anak dan menghibur.
Selain itu hadir pula band nasyid modern Alihya.
Mereka membawakan single Ramadan terbaru yang berjudul Ramadan Rindu Ini.
Kami sebenarnya gini, kita tetap mengusung lagu-lagu religi yang tetap bisa diterima dan diempatikan oleh banyak orang gitu.
Jadi ngambil kasus-kasusnya yang kekinian yang banyak orang alami.
Acara seru jelang Ramadan lainnya ada di Banyumas, Jawa Tengah.
Warga menyerbu lokasi bazar pakaian bagus di halaman Balai Desa Limpakuwus, Banyumas pada Minggu sore.
Warga rela berebut pakaian bagus pakai seharga Rp5.000.
Pihak panitia juga memberikan bonus baju gratis.
Sehingga tak heran jika bazar yang digelar alumni Fakultas Hukum Unsoed Purwokerto ini langsung diserbu.
Nggak ada.
Kadang-kadang ya gini.
Satunya beli berapa?
Selain bazar pakaian, digelar juga bakti sosial yang membagikan 700 paket bahan pokok kepada warga kurang mampu.
Pihak panitia berharap kegiatan ini bisa meringankan beban hidup keluarga kurang mampu di saat harga kebutuhan pokok sedang naik menjelang Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.